Konsep rumah dengan program DP 0 rupiah besutan pemerintah Provinsi DKI Jakarta di Pondok Kelapa, Jakarta Timur mulai dipamerkan pada warga Jakarta.
Sejak Sabtu pagi, warga datang silih berganti ke lokasi proyek rumah susun Kelapa Village di Pondok Kelapa, Jakarta Timur.
DP 0 rupiah yang ditawarkan pemerintah Provinsi DKI Jakarta menjadi daya tarik tersendiri bagi warga ibu kota kelas menengah ke bawah yang belum memiliki rumah.
Mereka datang untuk menggali informasi rumah susun di Kelapa Village sekaligus melihat contoh rumahnya.
Para calon pembeli ini pun antusias dengan konsep rumah yang ditawarkan.
Menurut saya sih sudah cukup bagus sih untuk tipe 36, apalagi DP 0%.
Jadi kalau bagi masyarakat seperti saya ini ya sangat terjangkau lah.
Apa? Walaupun cicilan sama dengan ngontrak.
Saya ngontrak terus, nggak punya rumah.
Sekeluarga pokoknya nggak ada yang punya rumah.
Koresponden CNN Indonesia Mardika Utama saat ini berada di kawasan Pondok Kelapa, Jakarta Timur.
Dika, selamat siang.
Seperti apa ini Anda melihat rumah DP 0% di sana dan bagaimana dengan lokasinya di sana?
Apakah strategis dan bebas dari kerawanan banjir misalnya di sana?
Jakarta Timur. Dan di sini juga sudah ada contoh unit yang akan dipasangkan unit.
Dengan program DP 0 rupiah yang dicanangkan oleh Pemprov DKI.
Di dalam unit sirkuit 36 di Kota Village ini. Ruangan utama atau ruangan tengah ini panjangnya sekitar 4
Dan untuk tipe 36 ini ada dua kamar tidur yang disiapkan, dilengkapi dengan satu kamar mandi dan juga balkon atau teras di bagian belakang.
Tadi Anda menanyakan apakah lokasi ini cukup strategis.
Saya kebetulan juga tinggal tidak jauh dari kawasan Pondok Kelapa yang memang bisa saya katakan ini cukup strategis.
Aksesnya untuk menuju ke pusat kota Jakarta juga cukup banyak.
Anda bisa menggunakan akses Kalimalang, ada tol Bekasi, Cawang, Kampung Melayu atau Becakayu yang akan membawa Anda ke Cawang dan Kampung Melayu untuk menuju ke pusat kota dari Kampung A dari Pondok Kelapa ini.
Ataupun untuk menuju ke selatan Jakarta, Anda bisa menggunakan akses Duren Sawit atau melintasi banjir Kanal Timur.
Dan apakah daerah Pondok Kelapa ini banjir?
Memang sejak dibangun banjir Kanal Timur beberapa tahun yang lalu, kawasan ini bisa dikatakan cukup aman atau cukup steril dari banjir yang biasanya melanda kawasan Jakarta Timur lainnya.
Dan kawasan ini juga memang dikatakan cukup strategis. Mengapa?
Karena di sini juga ada banyak sekolah mulai dari SD, SMP, dan SMA negeri, juga sejumlah sekolah swasta, ada rumah sakit dan juga dekat dengan stasiun kereta Pondok Kopi bagi Anda pengguna Commuter Line ataupun juga kendaraan umum lainnya.
Karena memang di daerah ini pun juga dilintasi oleh angkutan kota.
Tapi memang yang sedikit menjadi kekurangan dari kawasan ini adalah bersebelahan dengan taman pemakaman umum yang letaknya persis ada di sebelah unit Kelapa Village yang rencananya nanti baru akan rampung pada pertengahan tahun 2020 atau 1,5 tahun dari sekarang.
Akan ada lebih dari 700 unit hunian vertikal atau rusunami begitu bisa dikatakan seperti ini di kawasan Kelapa.
di sini juga ada banyak tempat yang dikatakan seperti ini di kawasan kelapa village yang nantinya lima ratus tiga belas diantaranya dalam tipe tiga puluh enam seperti yang bisa anda saksikan saat ini dan juga tipe dua puluh satu

Selamat siang Pak, namanya siapa Pak? Saya Suranta, Pak Suranta.
Pak Suranta, bagaimana Pak setelah Anda melihat-lihat, bagaimana ya tanggapannya?
Ya cukup lumayan lah ya, bisa lah.
Kalau untuk kita yang belum punya rumah.
Untuk di Jakarta ini, satu menang lokasinya ya.
Untuk kita yang kerja di Jakarta ini tidak terlalu jauh.
Daripada kita cari rumah, umpamanya cari di Tangerang, dari waktu dan transport kan juga memerlukan biaya.
Tapi kalau di sini kan ya apalagi di daerah Pondok Kopi.
Kalau kita yang kerja di sekitar Jalan Raya Bekasi, Pulo Gadung sampai ini kan relatif dekat.
Bagaimana menurut Anda Pak dengan harga 320 juta untuk tipe 30?
Kalau DP-nya sangat menarik ya.
Kalau saya pikir sih apalagi ya ini kan sama dengan kita nggak usah siapin dana, kita bisa dapat rumah.
Cuman mengenai harganya aja ya, 320 itu apakah 320 juta itu apa sudah cukup mengcover?
Nggak untuk kita-kita ini yang berpenghasilan menengah ke bawah, itu aja.
Siapa tahu bisa lebih murah.
baik terima kasih pak semoga di temui
terima kasih pak semoga di temui
Oleh Pak Anies ya, Pak. Ya, mudah-mudahan.
dengar oleh pak anies ya pak
Ketahui, Aldi, memang peraturan untuk mendapatkan unit di Kelapa Village untuk rumah dengan program DP 0 rupiah ini adalah warga Jakarta asli yang tentu memiliki kartu tanda penduduk dan juga berpenghasilan UMR sampai maksimal 7 juta rupiah setiap bulannya.
Dan belum pernah memiliki rumah ataupun juga belum pernah mengajukan pembiayaan perumahan kepada bank ataupun juga kepada bank milik pemerintah.
Dan itu adalah menjadi salah satu syarat utama untuk mendapatkan unit di Kelapa Village ini.
Tetapi di balik euforia dan antusiasme warga yang cukup ramai hari ini, memang ada masalah yang juga sebenarnya masih mendera di lahan seluas 1,4 hektar yang nantinya akan dibangun untuk dua unit tower Kelapa Village.
Karena total lahan yang dimiliki oleh perusahaan BUMD PD Pembangunan Saranajaya ini sebenarnya ada 2,9 hektar.
Tetapi 1,5 hektare lainnya sebenarnya sudah dipasarkan terlebih dahulu sejak tahun 2015 lalu.
tetapi sejak tahun dua ribu lima belas lalu sampai saat ini pembangunan belum juga dilakukan

tetapi pembangunan memang seperti yang kita tahu tidak kunjung dilakukan
tetapi tadi saya mendapatkan informasi dari bumd pd pembangunan asar raja
Jaya bekerja sama dengan PT GUT pada saat itu, tetapi pembangunan memang seperti yang kita tahu tidak kunjung dilakukan.
dari pihak sarana jaya yang tidak mau disebutkan namanya bahwa memang ini adalah dua hal yang berbeda
Saranajaya yang tidak mau disebutkan namanya bahwa memang ini adalah dua hal yang berbeda.
Nanti akan ada dua kawasan di tanah yang sebenarnya sama, di lokasi yang sama,

Hektare untuk rusun.

Yang sampai saat ini memang belum menemui kejelasan, tetapi yang dibangun terlebih dahulu adalah DP.
memang belum menemui kejelasan tetapi yang dibangun terlebih dahulu adalah dp rupiah
Tanggapan yang cukup minor, terutama bagi mereka yang sudah melakukan pembayaran.
Di lini masa cukup ramai hashtag tentang pembangunan Pondok Kelapa Village.
Karena sebelumnya tempat ini bernama Pondok Kelapa Village yang sampai saat ini juga belum kunjung dibangun.
Saya belum mendapatkan informasi resmi atau statement resmi dari pihak pengembang.
Ataupun juga dari Pemprov DKI Jakarta terkait dengan hal ini.
Tetapi yang pasti untuk DP 0 rupiah sendiri finalisasi peraturannya baru akan rampung pada bulan April 2018 mendatang maksud saya.
Dan itu pula lah yang membuat warga yang datang ke tempat ini belum bisa melakukan booking fee.
Ataupun juga melakukan pendaftaran baru sebatas di data saja oleh pihak dari pengembang PD Pembangunan Sarana Jaya.
Baik, semoga memang tepat sasaran ini penjualan rumah dengan DP.
Terima kasih Mardika Utama, koresponden CNN Indonesia melaporkan.
Setelah meluncurkan program hunian dengan uang muka Rp0 yang diperuntukkan bagi warga dengan penghasilan 7 juta rupiah per bulan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mewacanakan hunian DP 0 rupiah bagi warga berpenghasilan di bawah 4 juta rupiah.
Perbedaan keduanya adalah pada kemudahan proses kredit dan sistem kepemilikan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan sebelumnya telah melakukan groundbreaking atau peletakan batu pertama.
Pembangunan rumah DP 0 rupiah di kawasan Kelapa Village, Jakarta Timur.
Peletakan batu pertama telah dilakukan ditujukan untuk masyarakat dengan penghasilan di bawah 7 juta.
Mereka yang berada di bawah mau tidak mau akan sangat sulit.
Nah, di sini mereka kita akan siapkan yang polanya sewa, tertib bayarnya, perawatannya rapi, nanti di ujung bisa menjadi pemilik.
Nah, ini skemanya sedang.
Itu untuk siapa? Untuk mereka yang berpenghasilannya miskin. Jadi
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meresmikan pembangunan program rumah DP 0 rupiah pertama di Jakarta.
Lokasi pembangunan berada di Pondok Kelapa, Jakarta Timur.
Rumah DP 0 rupiah ini dibangun dengan mengambil konsep rumah susun sederhana milik atau rusunami.
Inilah penampakan rumah DP 0 rupiah yang dibangun di Pondok Kelapa, Jakarta Timur.
Saat peresmian terdapat contoh satu unit show yang dilengkapi dengan perabotan.
Namun nantinya unit yang dibeli oleh konsumen tanpa perabotan.
Di dalam unit rusun berukuran 36 meter persegi ini terdapat 4 ruangan terdiri dari ruang keluarga sekaligus dapur, kamar orang dewasa, kamar anak, serta kamar mandi.
Sementara itu, skema pelaksanaan program Rumah DP 0 Rupiah ini masih terus dikaji.
setelah kehadiran usha begini
iaitu lemari gerakan khas cari pohon
demikian jaringan silenceverse